Video aksi mesum di atas sepeda motor ini diduga dilakukan di perempatan jalan atau traffic light di Jalan Kenjeran, Surabaya.
Dalam video berdurasi 30 detik ini, terlihat dua orang pria dan wanita mengendarai sepeda motor tengah berhenti karena lampu merah.
Dari rekaman video tersebut, diduga pelaku pria dalam kondisi mabuk.
Warga sekitar lokasi kejadian mengaku aksi mesum tersebut sangat meresahkan.
Apalagi kini videonya viral di media sosial.
Meresahkan warga ya, karena itu kan perbuatan yang jelek.
Untuk apa ya? Untuk orang apalagi sama anak-anak sekolah.
Karena dinilai meresahkan, pihak kepolisian Polsek Tambaksari dan unit PPA Polrestabes Surabaya langsung melakukan penyelidikan.
Kedua pelaku kini tengah dikejar oleh petugas kepolisian.
Tersebut besar kemungkinan terjadi di traffic light seputar Jalan Kenjeran Surabaya.
Setelah melihat video tersebut, masih melakukan upaya pencarian informasi-informasi terkait saksi dan data-data terkait kejadian tersebut bersama penyidik unit PPA Polrestabes Surabaya.
Kedua pelaku yang terekam dalam video mesum ini terancam hukuman dan dijerat pasal 281 KUHP tentang perbuatan asusila dan kesopanan.
Muhammad Yanuar Komarudin, kontributor Surabaya, Jawa Timur.